Wakil Ketua Umum PSSI Zainuddin Amali masih berharap Timnas U20 bisa berlaga di Piala Dunia U20 meski Indonesia sudah dicoret sebagai tuan rumah.
Hal itu disampaikan Zainuddin Amali saat berbincang dengan pemain timnas U20 dan pelatih Shin Tae-yong di Jakarta Kamis siang.
Harapan itu diungkapkan karena Amali menilai peserta Piala Dunia U20 sudah lengkap 24 tim dan Indonesia masuk dalam daftar tersebut.
Meski demikian, Zainuddin Amali mengaku PSSI masih belum mengetahui keputusan FIFA terkait keikutsertaan Timnas Indonesia usai pencabutan status tuan rumah.
Mimpi, sekali lagi saya ulangi, mimpi seorang pemain sepak bola adalah bisa bermain di Piala Dunia.
Sekarang hilang. Kita belum tahu nasib selanjutnya.
Apakah kalau di
Pindah tempatnya, kita masih bisa sebagai peserta dari 24 itu.
Kita belum tahu.
Kita harus menunggu Ketua Umum Pak Erick Thohir kembali ke Indonesia untuk menentukan langkah selanjutnya.
untuk coach sinteyong luar biasa anda sudah menempa menggembleng melatih anak anak indonesia
Luar biasa Anda sudah menempa, menggembleng, melatih anak-anak ini.
Tapi ya ujungnya seperti ini.